Kita ke informasi lain, reformasi Indonesia sudah berjalan selama 20 tahun.
Namun penganut kepercayaan di Indonesia masih berjuang untuk mendapatkan pengakuan negara.
Sejak abad ke-14, masyarakat Wetu Telu di Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat hidup tentram.
Akrab disebut suku Bayan, komunitas ini bertahan meski sering mendapat pandangan miring dari masyarakat di luar mereka.
Di masa lalu, kesalahpahaman kerap menghambat kebebasan suku Bayan dalam beribadah.
Demikian ritual adat Bayan berlangsung.
Masyarakat hidup dalam harmoni antara ritual adat dan kekhusyukan doa.
Kelompok masyarakat ini tersebar di berbagai wilayah di Nusa Tenggara Barat sejak abad ke-14.
Populasi terbesar berada di Lombok Utara dengan jumlah mencapai 40.000 jiwa.
Oleh orang luar, masyarakat adat Bayan sering disebut Islam Wetu Telu.
Pandangan yang tidak tepat menurut tokoh adat Bayan.
Itu salah kaprah itu.
Nah, salah dia itu bahasakan itu.
Karena dilihat kita dikatakan waktu telu dan wetu telu, dikira itu yang dikerjakan itu.
Waktu dan wet itu tidak itu agama dan tidak itu adat.
Cuma waktu telu itu versi manusia yang berada di dalam tiga alam ini.
Tadi kan saya sudah berikan.
Dan juga Wetu Telu itu yaitu versi yang memenuhi alam di dunia ini.
Yaitu dari tumbuh, bertelur, dan beranak.
Nah, ini dia itu.
Itu bukan adat dan bukan agama.
Yang dikatakan agama itu adalah kita itu mendekatkan diri kepada Allah.
Menurut Ratmanom, mereka adalah penganut Islam.
Dan Wetu Telu adalah pegangan.
Yang mengatur kehidupan sosial masyarakat Bayan.
Saksi bisu perjalanan masyarakat Wetu Telu dari masa ke masa.
Kelompok ini bertahan dan menepis stigma yang muncul dari masyarakat di luar Bayan.
Di masa kolonial hingga Orde Baru, masyarakat Watu Telu hidup dalam ketakutan akan pemusnahan.
Pecatu-pecatunya itu musnah pada saat zaman penjajah itu.
Nah, kondisi adat pada saat itu tidak ada yang peduli pemerintahnya.
Baru setelah zaman reformasi ini baru agak diperdulikan.
Waktu itu, aduh, sulit kita ngerjakan.
Tetapi karena cinta, karena apa namanya itu.
Ndak berani, ndak ngerjakan itu, kita sembunyi-sembunyi pada saat itu.
Dari zamannya sampai ke Pak Soeharto pun masih deh.
Dari Orde Lama lebih parah lagi pada zaman Orde Baru.
Sampai situs-situs adat dibakar.
Contohnya di Gedeng Laut sana dibakar.
Memang tidak ada kepedulian ya itu pemerintah pada saat itu.
Bait-bait lontar ini adalah pegangan hidup Mahniwati.
Perempuan asli Bayan yang memilih merantau ke kota.
Ketika saya dari kampung sekolah ke kota.
Dan di saya mendapatkan stigma dari salah satu satpamnya di sana.
Ketika menanyakan saya dari mana dan saya jawab saya dari Bayan.
Dan mereka langsung mengatakan,
Ah, ini yang tiga waktu sholat.
Dan itu langsung membuat saya pertama kali masuk ke kota dan kuliah.
Waktu itu langsung drop lah.
Kenapa seperti ini orang-orang mengejas masyarakat adat di Bayan seperti itu?
Bagi Mahniwati, cibiran dan cemoohan bagai asam garam kehidupan.
Semasa kuliah, ia kerap mengajak teman-temannya di kampus berkunjung ke Bayan.
Dan menyaksikan ritual adat.
Sedikit demi sedikit.
Orang-orang di luar Bayan memahami perbedaan ibadah keagamaan dan acara adat.
Stigma bahwa warga Bayan tidak menjalankan syariat Islam lambat laun terkikis.
Agar mendapat pengakuan luas,
Masyarakat Wetutelu di Bayan juga berkali-kali menempuh jalur diskusi dan somasi.
Meski tudingan sesat masih kerap hinggap,
Masyarakat Wetutelu tetap menjalani ritual adat dan ibadah keagamaan beriringan.
Di Provinsi Nusa Tenggara Barat,
Undang-undang pemerintah bersanding dengan undang-undang adat yang mengikat.
Provinsi ini menjadi satu-satunya provinsi di Indonesia.
Yang memiliki peraturan daerah Balai Mediasi.
Jadi balai mediasi itu kira-kira substansinya adalah.
Konflik-konflik atau masalah-masalah di bawah yang melibatkan masyarakat.
Itu kami upayakan supaya ada penyelesaian yang non litigasi.
Dia tidak harus masuk ke polisi.
Dia tidak harus kemudian berujung di pengadilan.
Tapi mekanisme penyelesaian konflik di tengah masyarakat.
Itu kemudian kita akui.
Lalu kemudian mereka mencari kesepakatan sendiri terhadap konflik yang ada.
Lalu hasil kesepakatan itu disahkan oleh pengadilan.
Tuan Guru Bajang membenarkan pernah ada stigma negatif terhadap Wetu Telu.
Namun, ia menegaskan, kini Wetutelu telah terbalut adat Bayan.
Menyatu dengan masyarakat luas, dan berdampingan dalam kehidupan sehari-hari.
Jadi saya pikir masalah perbedaannya itu pada apa yang perlu dihadirkan.
Dan ditonjolkan dalam ruang publik.
Bahkan kemudian kita bisa belajar dari Watu Telu dalam satu hal paling tidak.
Bahwa di NTB ini kalau kita mencatat konflik sosial yang ada.
Atau katakanlah konflik horizontal.
Itu ternyata yang paling minimal.
Ya, hampir-hampir tidak pernah terjadi.
Itu justru di Lombok Utara.
Wetu Telu, warisan adat yang masih berpegang pada tata nilai luhur.
Masyarakat Watu Telu berharap modernisasi dan kemajuan industri pariwisata Lombok.
Tidak membuat peninggalan leluhur tergerus.
Eka Rima, Lombok Utara.